Mereka masih menunggu hasil dari asesmen yang kembali dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Sumedang.
BPS mencatat ada 19 juta angkatan kerja yang terdampak akibat COVID-19.
Kemarin katanya sempat 45, 46, sekarang.
Ya, jadi kebetulan background saya adalah seorang advokat.
Meski melandai, getaran masih sangat terasa.
Dan bonding juga nih bersama dengan anak yang bagus banget buat perkembangannya dia.
Maka dari itu sebaiknya konsumsi minuman kemasan lebih diperhatikan lagi.
Dalam arti Vietnam, Thailand itu bisa dikalahkan.
Jadi sama di sini juga bervariasi responnya.
Pasti namanya juga sama seperti itu.
Fashion, pemuda berumur tanggung, hak pendidikan, hak hidup.
Kita kan masih tax base kita bagaimana Mbak Bu Menteri, dan juga dari segi non pajak lah.
Karena di mana sepak bola kita itu sekarang lagi berproses.
Negara melakukan proteksionis, menjadi negara proteksionis.
Dan solusinya bukan hanya sekedar ngasih duit atau ngasih sumbangan, ngasih santunan.